Sana ya. Saya pasti akan bawa kamu pulang. Halo, Pak. Dan kita nggak bertemu lagi, Mas. Aku ingin kamu tahu aku tidak menyerah berharap. Aku akan.
Terus nungguin kamu sampai detik terakhir, Mas. Gimana?
Di sana ya? Dan apa penyebab terjadi kebakaran itu?
Ya Allah, tolong bantu hamba ya Allah.
Agar bisa keluar dari sini.
Dan bisa memeluk keluarga hamba lagi.
Pokoknya kalian harus lihat hasil karya saya.
Memotong rambutnya Al.
Potongnya habis semuanya atau gimana?
Enggak sih, kan dia mau disisain sedikit.
Aduh, anak mama sudah mandi.
Aduh, udah ganteng sekali.
coba saya cek ada yang kurang lho
So cute.
Pendek mah.
Kan masih ada tuh.
Ntar Andin bisa lah rapin rapin sini sini.
Segala macam samping depan belakang.
Depan juga masih bisa dikit.
Mama sisain kok buat Andin.
Tuh, belakangnya masih.
Beneran di depan Mbak Andin ya beneran.
Mukanya kencang.
Gak ada senyum senyumnya.
Iya, giliran jauh ya.
Ya. Iya, masih ada sedikit.
Itu masih ada cikiwir cikiwirnya.
Ya lagian rambutnya kan udah kepotong.
Itu udah disapu tadi sama Kiki ya, Ki ya.
Mau tempel lagi?
Cuman kalau Andin nanti marah gimana?
Kan saya udah janji, Ma.
Ini pendek banget loh.
Nanti biar mama yang bicara sama Andin.
Dan mama yakin Andin gak akan marah kok.
Kalau mama bilang pasti Andin akan mengerti.
Informasi yang saya dapat dari SIM card Pak Al.
Identitas pemiliknya bernama Abul.
Saya harus menemukan.
Fabel ini.
Ada di mana dia?
Jadi Pak Abul ini adalah seorang pedagang gorengan.
Lebih baik saya tanya pedagang ini.
Ibu, Pak Abdul ada di mana ya?
Saya mau ketemu dengan Pak Abul.
Pak Abu tukang gorengan kan?
Pak Abu kan udah meninggal, Pak, 2 minggu yang lalu.
Pak Bos sudah meninggal.
Iya Pak, betul.
Rupanya ada yang lolos dari penyelidikan saya.
Berarti penjahat ini hanya memanfaatkan identitas Pak Abul.
Yaudah kalau gitu, since you're done already, rambut kamu sudah rapi, kamu sudah mandi, bisa langsung ke rumah sakit.
Nanti mama video call ya, biar mama sama Rena bisa bicara sama Andin.
Ya, abis ini langsung ke rumah sakit.
Bener ya, nanti udah sampai rumah sakit, you let me know.
Sebentar, saya angkat telepon dulu.
Kayak lagi ngumpetin sesuatu gak sih?
Nggak tahu ya.
Saya ngerasanya sih, ya kalau misalnya orang nggak tahu dia amnesia, pasti mereka juga nggak akan membedakan Al yang sekarang sama Al yang dulu.
Ya gak sih?
Perasaan ibu aja, enggak kok, kayaknya enggak kenapa-napa.
Malah Kiki fokusnya bukan ke situ, Bu.
Kiki tuh fokusnya Mas Al habis dipotong rambutnya malah kelihatan kayak kurus banget tuh, Bu.
Rasanya Kiki tuh pengen ngasih makan yang banyak.
Biar badannya ginuk-ginuk kayak zaman dulu gitu loh, Bu.
Sekarang tuh kayak lehernya kelihatan panjang, terus matanya ceklong kayak.
Kamu juga makannya banyak tapi kurus terus gitu.
Eh, jangan, Bu.
Kalau Kiki kalau gembrot mau jadi apa?
Ya udah kan pelan pelan.
Orang kan membesarkan badan juga nggak langsung sekejap gitu.
Itu kan efek dia di pulau kurang makan, kurang.
Iya juga sih.
makanya kamu masakin yang enak enak ya
Enak ya. Tenang aja, Bu.
Data SIM cardnya palsu.
Iya betul, Pak.
Tapi dari informasi yang saya dapat.
Pemilik dari SIM card itu ternyata sudah meninggal.
Jadi bisa disimpulkan.
Pelaku kejahatan ini hanya memanfaatkan identitas orang lain, Pak.
Terus masalah Agus Rimba gimana?
Dia itu siapa?
Dari informasi yang saya dapat.
Ternyata dia itu adalah seorang residivis yang sering keluar masuk penjara.
Dan ternyata Agus Rimba ini tergabung dalam kelompok yang terkenal.
Berarti Agus Rimba ini termasuk orang-orang yang punya tato rantai bintang itu?
Untuk masalah itu saya belum menemukan informasinya, Pak.
Tapi akan segera saya update jika saya menemukan informasi.
Oke, terima kasih banyak ya.
Pokoknya saya mau, saya harus menemukan istri saya.
Saya akan usahakan yang terbaik.
Nggak tenang gue.
Males banget nih gue harus datang ke kantor polisi.
Andin masih belum ketemu.
Sementara Elsa terlihat cemas.
Karena harus datang ke kantor polisi.
Oke Elsa, tenang.
Lo harus tenang, Elsa.
Silahkan Bu Elsa masuk.
Lo masuk lagi.
Katanya lo keluar dibantu sama pengacara itu, si Amar Mahendra.
Terus lu ngapain balik lagi ke sini?
Gue denger-denger sih lo abis bakar orang.
Maaf, Pak, aku nggak mau balik lagi ke penjara.
Aku nggak salah, aku nggak tahu Sienna di mana sekarang.
Atau kamu sempat berantem sama Sienna sebelum Sienna hilang?
Atau karena kamu takut mayat di dalam gudang itu Sienna?

Jangan ada yang kamu sembunyiin supaya nantinya nggak timbul huru hara lagi.
kau kena paham
papa mau kemana
Mana?
Mama hari ini insya Allah udah bisa pulang.
Beneran, Pak Bos? Mas Al?
Ya Allah, seneng banget dengernya.
Aku seneng, Pa.
Aku pasti doain mama.
Askara juga doain.
Kalau mama udah pulang, jangan lupa disayang sayang ya.
Jangan lupa dipeluk, dicium, ya.
Papa, Mama, aku, sama Ade Askara.
Ya pokoknya doain papa ya.
Ya, meskipun papa harus.
Harus apa, Pak Bos?
Jangan lupa bismillah dulu ya.
Ya, makasih udah diingetin.
Ibu lagi ke toilet sebentar.
Kamu mau pergi?
Mau jemput Andin.
Ya, mudah-mudahan hari ini udah bisa dibawa pulang.
Yaudah kamu naik.
Makanya habis dari rumah sakit kok digonceng motor.
Naik mobil kan?
Sini, Papa pamit dulu ya.
Cium papa dulu.
terima kasih semuanya
Bu, saya sebentar ke depan ya, Bu.
Bu, Kiki ke dapur.
Ini kenapa sih semuanya kayak menghindar dari saya?
Kayak nggak mau.
Ajak bicara.
kayak nggak mau saja kebicara
Let's.
Udah kamu main aja deh sama mama deh.
Ini beneran, Pak Bos.
Mau.

Ya. Kalau dua.

Doain, Pak.
Saya mau ikut, Pak, ikut nyelamatin Andin juga, Pak.
Saya akan pastikan.
semuanya ya pak
Pokoknya saya cuma pesan satu.
Tolong jaga rumah dengan baik di sini.
Jangan sampai mama dan anak-anak tahu apa-apa ya.
Pak Bos, hati-hati ya, Pak Bos.
Saya titip keluarga saya. Ya.
gagal gerbang ya
Itu muka lu ngapa lesu begitu?
Mentang-mentang di sini nggak ada Pak Riza jadi sedih begitu.
Ya, Mir, pan lo tahu parianya lagi sakit.
Balik gak lo ke gerbang? Balik.
Gua lempar sepatu lu berdua.
Gak lucu tau gak?
Siapa yang lucu sih?
Kita cuma ngasih tahu doang.
Gue udah tahu, gue udah tahu.
Balik ke gerbang.
Tahu suka ngadi-ngadi nih.
Saya pasti akan.
Iya pak, orang Suran Pangga yang satu sel sama Ricky, Cung pak, dan detektif yang kita sewa.
Fajar memberi informasi ke saya, Pak.
Ya, barusan Fajar juga kasih info ke saya.
Fajar bilang katanya Andin dibawa di gudang selatan, Ren.
Kalau info dari anak buahnya Angga gimana?
Iya, berarti itu informasi yang sama, Pak.
Sekarang juga saya sedang menuju ke sana, Pak.
Ren, dengerin saya.
Jangan lapor polisi ya.
Kamu ketemu sama saya di sana, kita hadapi dulu berdua.
Ini mereka nggak minta tebusan sama sekali soalnya.
Feeling saya incaran mereka memang Andin ataupun saya.
Oh iya, betul juga, Pak.
Oke, kita selesaikan masalah ini dulu, Ren.
Saya mau hajar mereka semua soalnya, ya.
Temenin aku ya.
Anterin aku ke kantor polisi, aku nggak bisa kalau sendirian.
Kenapa nggak bisa sendirian?
Ada yang kamu sembunyiin?
Gak ada yang aku sembunyiin.
Ya ampun, Sa.
Melihat kamu seperti ini, Mama gak.
Tapi kenapa kamu gak pernah mau ngedengerin omongan mama sama papa?
Dan selalu membuat masalah yang bikin mama jadi kesel sama kamu.
Sebetulnya papa dan mama tuh gak tegang lihat kamu begini.
Apalagi keadaannya seperti ini.
Kamu nih selalu bikin masalah yang bikin papa dan mama kesel.
Ada yang Mama harus pastikan sama kamu.
Apa jangan-jangan kamu itu terlibat?
Waktu kebakaran di vilanya Bu Rosa.
Aku bener-bener gak tahu soal kebakaran itu, Ma.
Kamu gak tahu apa-apa juga?
Iya mah, aku nggak tahu mah.
Aku bener-bener gak tahu tentang Sienna, Ma.
Yang jelas aku pun sama kayak papa sama mama yang.
Khawatirin Sienna sekarang.
Papa berharap, Sa.
Apa yang kamu barusan bilang ke papa dan mama ini sebuah kejujuran.
Papa dan Mama sebetulnya nggak tega sama kamu, Nak.
Apalagi kamu meminta perlindungan sama kami.
Andin sekarang di mana ya?
Tapi nanti sampai sana semua tergantung sama polisi.

karena kita berdua bulan bulannya apa
Mau lagi ikut campur sama urusan kamu.
Lo memang gak tahu diri.
Padahal gue mau tunjukin ke lo.
Kalau gue orang yang bisa balas budi.
Lo nggak butuh Andin.
Dengan susah payah gue dapatin dia.
Itu cewek nggak mau makan lagi, Bos.
Dia nggak mau makan lagi.
Lama-lama gue habisin juga tuh cewek.
Ricky gak ngehargain.
Hargain kerja keras gue.
Mending kita cabut.
Aku gak bisa diem kayak gini aja.
Aku harus keluar dari sini.
Waktu kemarin pas.
Memburuk, mereka sampai datengin dokter.
Sepertinya mereka takut kalau aku kenapa-napa.
Apa aku pura sakit-sakit aja?
Aduh, kenapa lagi tuh cewek teriak-teriak mulu?
Dari suaranya sih.
Kayaknya sakit banget ya dia tuh.
Lo kenapa sih?
Kayak baru pertama kali aja ngelakuin kayak ginian.
Masa gitu aja lo percaya?
Siapa tahu dia hanya bohongin kita doang.
Dia kan emang tangannya sakit beneran tadi.
Iya juga sih.
Gue cek ke dalam apa enggak?
Apa beneran dia sakit gara-gara tadi?
Bos pesan sama kita.
Jangan sampai cewek itu kenapa-napa.
Yaudah, lo cek ke dalam lagi.
Lu sih pakai kekerasan segala.
Itu kalau sampai cewek kenapa-kenapa.
Gue tuh kagak dorong dia.
Dia tuh tadi lemes, makanya dia jatuh.
Udah lu cek ke dalam deh.
Itu cewek kesakitan lagi, Bos.
Apa kita panggil dokter lagi ya, Bos?
Kalian pastiin dulu dan periksa lagi.
hati hati dengan orangnya
Itu udah ada yang cek juga, Bos.
Sebelum ada perintah dari gua.
Ini saatnya aku akan menjalankan rencana.
Aku harus keluar dari sini.
Ya Allah, lindungi aku ya Allah.
Aduh, jangan sampai bos marah sama kita nih.
Lagian nih cewek, cari masalah aja.
Pakai nggak mau makan lah.
Nyusahin banget dia lah.
Jangan bilang itu cewek kabur ya.
Ya Allah, kenapa mereka cepat banget sih baliknya?
Lo sih jadi manusia.
Sampai kapan?
Kena jebakan mulu.
Kayaknya kita beneran kena tipu deh.
Kita bukan kita.
Lu sih tadi keluar kenapa pintunya nggak lu kunci?
Nggak bisa ke mana-mana ini sebelum orang itu keluar.
Ayo dong cepet keluar dari sini.
Bisa marah nih sama kita nih.
Yaudah, lebih baik kita keluar dari sini.
Sebelum dia jauh dari sini.